Sudah bergabung dari Hotel Alexis di Jakarta Utara, juru bicara Alexis Group, Lina Novita. Selamat sore, Mbak Lina.
Jadi tadi mengajak media untuk masuk ke dalam Hotel Alexis ke lantai 7 yang disebut-sebut sebagai surga dunia ini adalah salah satu bentuk untuk menunjukkan kepada publik.
Ya, apa sebetulnya aktivitas di lantai 7 yang selama ini menjadi misteri, banyak yang ingin tahu begitu ya apa yang terjadi di sana.
Nah, sebetulnya apa saja yang sudah dilakukan oleh pihak manajemen untuk berusaha bernegosiasi dengan pemerintah terkait perpanjangan izin operasi ini?
Jadi sebelumnya kami sudah melayangkan berkas kelengkapan untuk perpanjangan izin kepada Dinas PTSP pada tanggal 26 Oktober 2017.
Setelah itu kami menerima surat dengan.
Terbitnya izin dari PTSP, terbitnya surat dari PTSP yang menyatakan belum dapat diproses.
Jadi selama langkah tersebut belum ada upaya dari pihak kami melakukan atau menanyakan terkait mengapa belum dapat diproses seperti itu.
Oke, lalu tiba-tiba muncul surat yang mengatakan surat perpanjangan izin tidak bisa dikeluarkan begitu?
Artinya memang ada kelalaian dari pihak manajemen untuk mengurus masalah.
Perizinan ini atau bagaimana, Mbak Lina?
Bukan, jadi kami itu melengkapi berkas sesuai dengan apa yang sudah dilakukan pada tahun-tahun sebelumnya.
Bahwa kelengkapan berkas yang sudah lengkap kita submit secara online.
Kemudian kami tinggal tunggu terbitnya izin tersebut.
Pada tanggal 30 kemarin adalah batas akhir, artinya hari terakhir kami beroperasi seperti itu.
Yaitu hotel dan griya pijat.
Namun yang terbit adalah surat.
Yang berisikan bahwa belum dapat diproses.
Artinya belum, bukan ditolak juga, tapi belum dapat diproses.
Untuk itu, itulah yang menjadi pertanyaan kami nantinya pada pihak Pemda.
Baik, artinya saat ini statusnya masih mengambang begitu ya?
Bisa dikatakan seperti itu.
Jadi masih ada proses negosiasi antara pihak manajemen Alexis dengan Pemprov DKI Jakarta.
Negosiasi yang kami lakukan itu hari ini adalah.
Kami memberikan konfirmasi keterangan juga kepada pihak media sekaligus.
Agar juga menjembatani dengan Pemprov DKI Jakarta.
Yang mana kami tolong diberikan ruang audiensi dengan pihak Pemprov.
Untuk mengetahui kelengkapan apa yang menjadi dasar belum dapat diprosesnya itu.
Itu yang menjadi pertanyaan kami justru di situ.
Baik, artinya tidak ada penjelasan resmi secara langsung disampaikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Terkait tidak dilanjutkannya atau tidak dikeluarkannya izin lanjutan dari.
Pengelolaan Hotel Alexis ini sendiri.
Tapi begini, pihak Pemprov DKI mengatakan kepada media sebetulnya.
Alasan mengapa akhirnya tidak dikeluarkan izin untuk perpanjangan pengelolaan Hotel Alexis.
Karena adanya laporan masyarakat bahwa di dalam lingkungan Hotel Alexis.
Apakah pihak manajemen Alexis terima dengan alasan ini?
Kami sangat tidak terima dengan alasan ini.
Tentunya bila mana ada laporan dari masyarakat.
Seharusnya yang dilakukan oleh pihak Pemda DKI.
Yaitu memberikan sebuah survei atau melakukan SIDA.
Kemudian memberikan secara baik lisan maupun tertulis dalam bentuk teguran kepada kami.
Nah, dalam proses ini beroperasinya hingga berakhirnya izin hari ini.
Dan terakhir kemarin maksud saya tanggal 30.
Itu kami belum pernah mendapatkan surat teguran dalam bentuk apa pun dari pihak Pemprov.
Artinya tapi begini.
Tidak akan ada rumor kalau memang tidak ada faktanya begitu.
Dan praktek prostitusi ini sudah cukup lekat diidentikan dengan Hotel Alexis.
Bagaimana Anda bisa menjelaskan image yang kemudian disematkan kepada Hotel Alexis?
Dengan praktek prostitusi ini.
Begini, kalau prostitusi sendiri kami berprinsip bahwa
Bila mana memang benar ada prostitusi, tentunya ada temuan.
Dan temuan itu tentunya menjadi wewenang dari pihak Pemda untuk memberikan kami atas dasar temuan itu, yaitu surat teguran gitu.
Ketika kami diberikan surat teguran secara bertahap, secara lisan, kemudian tertulis.
Bahkan mungkin teguran.
Penutupan sementara, kemudian pencabutan izin, seperti itu tahapannya, itu baru bisa kami katakan bahwa memang benar ada praktek prostitusi.
Kami ini di sini kami tegaskan bahwa bisnis atau usaha yang kami lakukan ini.
Semua taat hukum, taat aturan. Jadi tidak ada aturan yang dilanggar.
Bila mana ada aturan yang dilanggar, pastinya sudah ada teguran kepada kami. Jadi dasarnya harus jelas.
Dasarnya harus ada bukti seperti itu. Mengingat negara
Indonesia kan negara berdasarkan hukum.
Artinya semua harus berdasarkan bukti ya, tidak bisa berdasarkan rumor. Mungkin rumor bisa jadi bukti permulaan, laporan, untuk kemudian mengadakan evaluasi, melakukan peninjauan, survei ke arah sana, seperti itu.
Baik, tapi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan memiliki bukti kuat terjadinya praktek ilegal di dalam lingkungan Hotel Alexis, meskipun tidak disebutkan secara spesifik.
Bagaimana komentar manajemen Alexis terkait hal ini?
Jadi gini, perlu kami tegaskan bahwa dengan mengajukan permohonan melengkapi berkas, seluruh dokumen-dokumen telah kami lengkapi, seharusnya yang dilakukan oleh pihak Pemda DKI Jakarta melakukan survei.
Nah, survei itu belum dilakukan ke kami. Kemudian timbul atau terbit surat yang kemarin tanggal 30 yang isinya berisikan belum dapat diproses.
Begitu. Jadi kalau memang dikatakan
Mengantongi bukti atau izin, kami belum disurvei di sini gitu.
Belum ada survei, belum ada, apalagi misalkan ada temuan yang dijadikan bukti, itu belum ada.
Baik, lalu apa langkah selanjutnya kalau begitu?
Kapan rencananya akan melakukan mediasi dengan pihak Pemprov DKI Jakarta?
Secepatnya, kemungkinan besok, hari ini kami lakukan audiensi dengan pihak media, awak media.
Untuk mengklarifikasi juga di masyarakat bahwa tidak benar di hotel kami itu hotel prostitusi, tidak benar.
Ini adalah tempat spa, tempat bisnis, tempat usaha seperti hotel-hotel lainnya.
Kami sudah mengajak juga rekan-rekan supaya bisa membandingkan melihat.
Adakah yang aneh, adakah yang ditutup-tutupi dari tempat bisnis di Alexis ini?
Baik. Itu kami sudah mempersilahkan untuk menilai bagaimana, apakah ada bedanya.
Saya rasa semua sama ya di hotel-hotel seperti itu.
Jadi artinya siap untuk membuka pintu bagi seluruh pihak untuk mengawasi pengelolaan dari Hotel Alexis begitu.
Tapi kalau kemudian mediasi menemukan jalan buntu, apakah ada rencana mungkin untuk melakukan perlawanan melalui jalur hukum?
Kami harap di sini selesai pada mediasi.
Kami akan menunjukkan ke pihak Pemda bahwa izin semua kami berdasarkan bukti izin-izin.
Kepatuhan kami sebagai pelaku bisnis di sini, semuanya, semua berkas, semua dokumen.
Saya rasa kalau dari pihak Pemda sendiri melihat, meninjau kembali, kemudian mengevaluasi, ternyata memang sesuai, tentunya pasti bisa cari jalan keluar, solusi untuk bagaimana kami menyesuaikan, bagaimana Pemda mau, ke arah mana bentuk bisnisnya ini, itu bisa disesuaikan. Seperti.
Hari ini manajemen sudah mengumumkan untuk menutup operasional.
Alexis, disebutkan ada 1.000 karyawan yang baik tetap maupun non tetap yang dirumahkan.
Nah, ini bagaimana rencana selanjutnya terkait para karyawan ini?
Maksudnya begini, karyawan yang bekerja itu di Alexis berjumlah pegawai tetap 600, kemudian pegawai lepas 400.
Di mana kami perlu tegaskan di sini bahwa yang belum diproses.
Lebih lanjut perpanjangan usahanya adalah hanya gerai pijat dan hotel.
Yang mana usaha yang lain seperti bar, karaoke, kemudian restoran, live music, tetap lisensinya tetap masih valid, validasinya tetap.
Jadi tetap berjalan, artinya yang dari gerai pijat, kemudian dari hotel yang dirumahkan adalah sekitar 150 orang dari 1.000 tersebut, gitu.
Baik, jadi artinya operasional Alexis sebagian masih tetap berjalan.
Begitu ya. Ada 150 karyawan yang terdampak dari tidak diperpanjangnya operasional Griya Pijat dan juga hotel.
Kami di sini menghormati keputusan dari pihak Pemprov, yang mana kami non-operasionalkan dulu.
Mengingat belum dapat diproses.
Kami di sini mau mengajak pihak Pemda supaya melakukan langkah-langkah bagaimana usaha ini.
Kapan dapat diprosesnya kembali seperti itu.
Artinya kami juga di sini mohon dilihat karyawan yang bekerja, yang menggantungkan hidup dari sini.
Kalau memang semua persyaratan dokumen lengkap secara administrasi dan tidak ditemukan pelanggaran.
Mohon izin supaya izinnya diberlakukan kembali seperti itu.
Baik, saya tegaskan sekali lagi pihak Alexis akan membuka pintu untuk pengawasan dari semua pihak.
Agar tidak terjadinya praktek-praktek yang dituduhkan selama ini ya, Mbak Lina.
Baiklah, kita pegang janji Mbak Lina tadi.
Semoga saja dengan pengawasan dari masyarakat, isu mengenai adanya praktek prostitusi di lingkungan Alexis ini benar-benar bisa terbantahkan.
Mbak Lina, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
ya terima kasih